Tiga dari 78 WNI yang berada di kapal pesiar Diamond Princess.
Yang saat ini bersandar di Yokohama, Jepang, positif terinfeksi virus corona.
Informasi tersebut disampaikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Berdasar komunikasi terakhir, termasuk dengan Duta Besar Jepang.
Bahwa 3 dari 78 kru warga negara Indonesia dinyatakan confirm.
Dua di antaranya dibawa ke rumah sakit di kota Chiba.
Sementara yang satunya sedang menjalani proses untuk menuju ke rumah sakit.
Kapal yang sudah dikarantina selama sekitar 2 minggu tersebut berisi 3.711 orang.
Yang terdiri atas 2.666 penumpang dan 1.045 kru yang berasal dari 56 negara.
Berdasarkan peta sebaran virus corona yang dibuat oleh John Hopkins CSSI,
Hingga Selasa siang tercatat 454 orang di kapal pesiar Diamond Princess telah positif terinfeksi.